Malam ini malam terakhir kita di sini.
Makanya saya mau buat malam ini menjadi malam yang spesial buat kita.
Mirna.
Kamu sampai ketiduran.
Ya menurut kamu aja.
Tapi dimaafin kan?
Balik belakang.
Kok ditutup segala sih, Mas?
Gak usah banyak tanya.
Ya tapi kan aku gak kelihatan apa-apa, Mas.
Ya, tujuan saya itu.
Kalau kamu bisa ngeliat.
Ya, kejutan dong.
Udah lurus aja.
Mas, kamu bawa aku ke mana sih?
Udah ikutin aja, nggak usah banyak tanya.
Sekarang ke kanan.
Kamu yang bikin ini semua?
Suka banget, Mas.
Terima kasih ya.
Ternyata kamu romantis juga ya, Mas.
Malam ini malam terakhir kita di sini.
Malam ini menjadi malam yang spesial buat kita.
Selamat menikmati.
Om Baik udah pulang ya?
Udah pulang apa belum jus?
Tahu sih.
Lu liat gak? Udah pulang apa belum?
Kiki juga ndak tahu, Mbak.
Miss Kiki tadi nggak lihat, sayang.
Bu Bos telepon gue.
Saya minta kamu ke ruang kerja Aldebaran sekarang.
Iya, Bu. Kenapa, Mbak?
Gue disuruh sama bu bos.
Ke ruang kerjanya Pak Bos sekarang juga.
Dan dari nada suaranya itu serius banget.
Mendingan Mbak Mirna cepetan pergi sekarang nanti.
Ibu biar nggak nunggu lama.
Lama.
Iya, Mbak, amin, semoga gak kenapa-kenapa.
Mbak temuin ibu sekarang.
Kamu main sama Miss Kiki dulu ya.
nanti berengga ya
Ya Allah, selamatkan Mbak Mirna.
Selamatkan keluarga ini.
Selamatkan Mbak Andin.
Dan juga selamatkan Mas Al.
Kiki lagi berdoa ya buat Ancus Mirna.
Gimana kalau sekarang?
Di ruang tengah.
Rena mau main apa?
Apa? Mau apa? Boneka?
Kamu tahu nggak?
Tahun yang lalu.
Papa dan mama menikah.
mereka gak saling cinta
Mereka nggak saling cinta.
Aku
mereka gak saling cinta
saling kenal pun juga gak

setelah akad nikah
Setelah akad nikah.
Mereka saling mengenal.
Di sini mereka saling berbagi.
Lagi.
Saling memahami satu sama lain.
saling memahami satu sama lain
Cinta mereka tumbuh.
Saya ngajak kamu ke sini.
Ini.
dengan alasan yang sama
Mama.
Saya ingin memperbaiki pernikahan kita.
Untuk jadi lebih baik. Aku masih ada di.
Sini masih dengan
untuk jadi lebih baik
Sampai jumpa.
Sampai jumpa.
Sampai jumpa.
Sampai jumpa.